ilmu kanur agan bocah itu seperti ini
Tapi mus. Langkahi dulu mayatku. Ilmu kanuragan bocah itu sangat tinggi. Tapi kita yakin kita bertiga bisa meringkusnya.
Apa perlu kita turun tangan sekarang?
Kita lihat saja mereka bertarung.
Kita tidak perlu keluar banyak keringat.
Dan siapa pun yang akan mendapatkan kitab Brajamusti itu.
Kita tinggal merebut dari tangannya.
Kita akan menjadi pendekar yang disegani.
Dan kita akan menguasai jurus Brajamusti.
Ilmu sujungkuku saja.
Tidak akan bisa.
Dia pasti akan memberitahu.
Di mana kitab Brajamusti itu berada?